Tenaunan satu seperguruan teh, tapi beda.
Otakna jiga jurig ieu nenek-nenek.
Abo, bating, bating.
Hebat pisan ieu nini nini.
Kau benar, Argadana.
Memang kau cerdas.
Ayo, sekarang kita bertindak.
Pulihkan dulu tenagaku.
Alirkan hawa murnimu ke dalam tubuhku.
Terima kasih, Nyai.
Yang baru saja lahir.
Gusti Prabu mohon ampun.
Hamba tidak melakukan seperti yang Gusti Prabu tuduhkan.
Percayalah, Gusti Prabu.
Hamba dan Gusti Ratu.
Tidak melakukan apa pun.
Gusti Ratu yang sedang terluka.
Itu saja, Gusti Prabu, tidak lebih.
Dengan kalian bertemu.
Secara sembunyi-sembunyi seperti ini.
Apa yang dikatakan oleh Raka Sancang Lodaya itu benar.
Raka sudah menolong Dinda.
Dinda terluka, Kakanda.
Dinda mohon percayalah pada Dinda.
Aku tidak butuh penjelasan.
Apa yang Gusti Prabu lakukan itu sudah keterlaluan.
Gusti Prabu tidak pantas memperlakukan istri seperti itu.
Sekarang aku semakin yakin.
Jika kalian berdua.
Memiliki sebuah hubungan.
Kau tidak akan mengatakan hal itu.
Sancang Lodaya.
Tuduhan itu tidak beralasan.
Hamba hanya tidak tega.
Melihat perempuan diperlakukan kasar seperti itu.
Kita bertarung di luar.
Saat ini istana Pajajaran sedang sepi.
Ini kesempatan yang baik.

Membuat kekacauan di Pajajaran.
Pembalasan dendamku akan dimulai dari sini.
Aku akan musnahkan anak keturunan Siliwangi.
Dan aku yakin kau dapat membalaskan dendammu saat ini.
Dan sekarang kita berbagi tugas.
Kau mengacaukan perhatian para prajurit.
Buatlah kekacauan di mana-mana.
Sedangkan aku akan masuk.
Menyusup ke dalam istana.
Akan aku lakukan dengan senang hati.
Akan segera tiba.
Hei, kalian, para sesembahan Siliwangi, kalian akan mati di tanganku.
Ada Pak Yusuf, tangkap.
Ada penyusup. Di mana?
Di pintu selatan. Dia membantai semua para penjaga di pintu selatan.
Cepat, bunyikan tanda bahaya.
Naon Nyi Rompang?
Itu teh kakak seperguruan.
Kalian memang pantas dibinasakan.
Kalian para budak Siliwangi.
Sebentar lagi, keluarga kalian akan menangis darah melihat kematian kalian.
Kakak seperguruan teh gitu.
Eta naonan satu seperguruan teh.
Tapi beda watakna.
Jiga jurig ieu nenek-nenek.
Sekali gebrak teh.
Ah, kurang ajar kau, Irong.